Karena kerap menggelar aksi balapan liar, belasan remaja di Sidoarjo dihukum polisi menuntun kendaraannya sejauh 3 km.
Mereka juga diminta menyanyikan lagu Garuda Pancasila agar jerah.
Alih-alih ingin unjuk kebolehan dengan melakukan aksi balapan liar.
Belasan remaja ABG ini justru dihukum petugas polisi kota Sidoarjo dengan menuntun sepeda motornya sejauh 3 km.
Hukuman ini merupakan bentuk pembinaan setelah mereka tertangkap basah hendak balapan liar Selasa pagi.
Dengan pengawalan ketat, mereka harus berjalan menuju kendaraannya mulai dari kawasan Pagerwojo hingga Polres Sidoarjo.
Selain disuruh menuntun kendaraannya, belasan remaja ini juga dihukum menyanyi lagu kebangsaan Garuda Pancasila sebagai bukti cinta tanah air.

Pembalap liar ini kemudian ditilang. Sementara sepeda motor mereka ditahan dan diamankan di kantor Mapolres Sidoarjo.
Kami melaksanakan razia ini menjawab keluhan masyarakat yang ada di sekitar lingkungan yang sering digunakan untuk balap liar.
Karena sangat membahayakan lingkungan sekitar, jadi makanya kita cepat bertindak.
Polisi berharap hukuman yang diberikan dapat membuat jerah karena ulah mereka sudah meresahkan masyarakat.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.